Seluruh lurah dan kepala desa sekabupaten Pati menandatangani fakta anti gratifikasi.
Rabu siang. Acara penandatanganan fakta anti gratifikasi tersebut berlangsung di Pendopo.
Kabupaten Pati. Kegiatan ini digelar oleh Inspektorat Daerah Kabupaten Pati untuk
Memperingati Hari Anti Korupsi Sedunia 2022. Penandatanganan Pakta Anti Gratifikasi yang
Diikuti 401 kepala desa dan 5 lurah itu dihadiri Gubernur Jawa Tengah Ganjar.
Pranowo dan penjabat Bupati Pati Henggar Budi Anggoro. Pakta anti gratifikasi oleh
Seluruh kades ini merupakan yang pertama di Indonesia. Sebagai bentuk dukungan, Ganjar.
Secara simbolis menempelkan stiker anti pungli dan gratifikasi di kendaraan dinas.
Milik perwakilan Kades. Ganjar meminta kegiatan ini segera ditindaklanjuti oleh Inspektur Daerah.
Kabupaten Pati dengan mewujudkan program anti korupsi di semua.
Desa. Menurut Ganjar, saat ini di Jateng sudah ada 29 desa yang masuk penilaian desa anti korupsi.
Desa Banyubiru, Kabupaten Semarang juga sudah dijadikan desa percontohan anti korupsi.
Ganjar menegaskan pelayanan bagi masyarakat di desa jangan dipersulit lantaran tidak ada lagi.
Gratifikasi dari warga. Maka langsung saya tantang tadi agar 29 desa anti korupsi yang ada di Jawa Tengah yang sudah
Dicoba satu kabupaten satu, sekarang mau saya coba seluruh Kabupaten Pati, ya, para petingginya atau kadesnya atau desanya itu.
Betul-betul menjadi desa anti korupsi. Namun penggiat anti korupsi Jawa Tengah mencemaskan.
Kegiatan ini sekedar formalitas. Menurut Roni Marianto, Sekretaris Komite Penyelidikan
Pemberantasan Korupsi, Kolusi, dan Nepotisme atau KP2KKN Jateng, kegiatan seperti di Pati.
Sudah sering terjadi. Namun hal ini tidak mengurangi angka kasus korupsi.
Roni khawatir kegiatan itu hanya sekadar formalitas di atas kertas.
Bahkan di tahun-tahun sebelumnya juga sering dilakukan penandatangan pakta integritas seperti.
Ini. Namun memang soal efektivitas menurut kami memang ini hanya sebatas yaitu formalitas hanya.
Di atas kertas saja. Roni mengingatkan korupsi yang dilakukan kepala desa di Jateng tergolong
Tinggi. Berdasarkan data KPK, dari total 686 kasus.
Tim Liputan CNN Indonesia, Semarang, Jawa Tengah.